Hari ini KTT luar biasa G20 akan diadakan secara virtual.
Dalam konferensi ini Indonesia akan menyampaikan langkah-langkah menangani virus corona.
Lalu apa saja yang akan dibahas Indonesia bicara penanganan COVID-19 di KTT G20 atau G20?
Akan kami bahas dalam Newsroom Talk sore hari ini.
Dan sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Selamat sore Mas Reinhardt, apa kabar?
Apa kabar, sehat Bu Retno?
Apa kabar di tengah? Alhamdulillah sehat.
Mudah-mudahan kita semua sehat. Ya, amin.
Terima kasih Bu Retno, terima kasih juga sudah meluangkan waktu sore hari ini.
Kita bicara soal KTT G20 berkaitan dengan isu COVID-19.
Jadi apa yang akan menjadi fokus pembahasan di antara negara-negara G20?
Dan apa yang menjadi prioritas Indonesia?
Bu Retno yang akan dibahas nanti?
Oke, pertama mengenai kenapa KTT G20, KTT virtual G20 mengenai COVID-19 itu dilakukan.
Tentunya ini merupakan satu tanggung jawab global dari G20 terhadap tantangan.
Yang dialami oleh hampir semua negara.
Karena per hari ini berdasarkan laporan dari WHO yang kemarin.
Berarti tengah malam ini pastinya ini angkanya sudah.
Lebih meningkat, sudah 196 negara dan teritoris yang terdampak.
Yang jumlah kasus globalnya sudah melampaui 400 ribu kasus.
Nah, oleh karena itu sebagai katakanlah kelompok G20.
Kita harus menunjukkan global leadership.
Dan G20 harus menjadi motor dari global solidarity.
Oleh karena itu G20 melakukan pertemuan khusus membahas mengenai masalah COVID.
Karena selain untuk menunjukkan G20 sebagai motor global leadership.
Juga kita perlu bersinergi. Bersinergi satu sama lain sehingga dapat meringankan dampak dari COVID-19 itu bagi dunia.
Oleh karena itu di dalam KTT nanti akan dihasilkan sebuah
Dokumen yang message-nya ada empat.
Garis besarnya akan ada empat.
Yang pertama tentunya mengenai masalah kesehatan itu sendiri.
Bagaimana kita bersinergi untuk menangani tantangan pandemik ini.
Yang kedua adalah mengenai masalah ekonomi.
Karena sudah pasti bahwa dampaknya adalah kepada ekonomi.
Semua negara di dunia.
Yang ketiga mengenai masalah perdagangan.
Bagaimana negara-negara diharapkan mensikapi dari sisi perdagangan.
Dan yang terakhir, bagaimana negara-negara dapat bekerja sama dengan organisasi internasional dalam menangani pandemik ini.
Di tengah banyaknya problem ya ketika kemudian pandemik COVID-19 ini yang harus dihadapi oleh dunia secara global.
Termasuk juga tentunya oleh negara-negara COVID-19, negara-negara G20.
Indonesia nantinya apa yang akan disampaikan Bu Retno dalam KTT nanti?
Apakah kemudian ada sejumlah hal-hal yang diusulkan atau diupayakan untuk bisa menangani bersama secara global?
Beragam resiko yang ditimbulkan karena pandemi COVID-19 ini, Bu Retno?
Oke, jadi sekali lagi saya kira Bapak Presiden tentunya ini karena belum ini ya, belum KTT belum mulai.
Jadi saya mencoba membaca.
Pikiran apa yang akan disampaikan oleh Bapak Presiden karena Bapak kita sudah melakukan diskusi dengan Bapak Presiden.
Tekanan Presiden adalah mengenai masalah kerjasama dan solidarity.
Ini adalah penting sekali karena kita sibuk dengan masalah dalam negeri kita masing-masing menghadapi pandemi ini.
Tetapi jangan lupa bahwa pandemik ini insya Allah sifatnya adalah temporer atau short term.
Dan jangan sampai.
Kita kehilangan long term perspektif kita mengenai pentingnya kerjasama.
Kemudian partnership yang sudah terbangun oleh negara dunia bertahun-tahun.
Jadi jangan sampai bangunan kerjasama, bangunan kemitraan yang sudah dibangun berpuluh tahun.
Oleh negara-negara dunia ini kemudian rontok gara-gara masing-masing negara sibuk menghadapi pandemi ini.
Dan Indonesia juga akan menekankan bahwa ini sebenarnya seperti perang ya.
Perang dua hal yang kita harus tangani secara langsung.
Pertama adalah perang, quote unquote, perang melawan COVID itu sendiri.
Dan yang kedua adalah perang untuk menangani dampak ekonominya.
Jadi itu kira-kira kalau dari apa namanya diskusi yang sejauh ini.
Tim dengan Bapak Presiden.
Tapi sekali lagi nanti kita lihat apa yang akan disampaikan Bapak Presiden di dalam KTT virtual G20 mengenai COVID-19.
Oke, Bu Retno, artinya Indonesia memandang bahwa masalah COVID-19 ini tidak bisa kemudian serta-merta diselesaikan oleh negara masing-masing saja.
Tapi memang harus menggandeng negara negara lain atau kemudian Indonesia yang punya satu organisasi dengan G20 begitu ya, atau bagaimana, Bu Retno?
Ya, karena kan virus itu, COVID itu kan dia tidak mengenal batas negara.
Jadi virus tidak mengenal batas negara.
Oleh karena itu penyelesaiannya pun tidak harus terkotak-kotak antara satu negara dengan negara lain.
Kita memerlukan kerjasama.
Oleh karena itu, ruh kerjasama dan solidaritas itulah yang paling penting.
Yang perlu dihasilkan message-nya dari pertemuan G20 itu nanti.
Oke, baik. Bu Retno, kami juga ingin menanyakan kemudian soal restriction of movement ini.
Nah, soal ini sejauh mana kemudian fokus ini berjalan, Bu Retno?
Jadi pemerintah sudah beberapa kali mengeluarkan kebijakan yang intinya adalah mengatur perlintasan lalu lintas orang.
Negara melakukan dengan bentuk yang bermacam-macam.
Dari lockdown, dari larangan terbang internasional, domestik, dari macam-macam lah.
Kita membatasi perlintasan lalu lintas orang dengan kebijakan yang terakhir kita keluarkan antara lain.
Sampai sekarang kita masih menunda sementara penerbangan langsung antara Indonesia dan Tiongkok.
kemudian kita mengatur perlintasan lalu lintas orang
Kemudian kita tidak mengizinkan masuk atau transit bagi pendatang yang dalam 14 hari ke belakang berkunjung ke Iran, Tiongkok tentunya ya.
Tiongkok masuk sudah.
Tiongkok, Iran, Itali, Vatikan, Spanyol, Prancis, Jerman, Swiss, dan khusus untuk Korea Selatan dari kota Daegu dan Provinsi Gyeongsangbuk-do.
Selain itu kita juga menangguhkan bebas visa kunjungan.
Dan visa kunjungan saat kedatangan atau yang sering kita sebut visa on arrival.
Dan juga bebas visa diplomatik dan dinas.
Jadi intinya semua orang yang berkunjung ke Indonesia memerlukan visa.
Jadi semua fasilitas Kitabisa kita berhentikan sementara 1 bulan, nanti kita akan lihat lagi.
Dan jika orang tersebut akan aplikasi visa, maka.
Masing-masing negara. Ya, silakan.
Silahkan dilanjutkan Bu Retno.
Oke, baik. Baik, terima kasih Bu Retno.
Kita akan tunggu nanti bagaimana outcome dari KTT virtual G20 ini.
G20 yang nanti akan langsung juga diikuti oleh Presiden Joko Widodo.
Mudah-mudahan tentu segala upaya pemerintah untuk bisa menanggulangi dampak wabah virus COVID-19 ini bisa berjalan dengan lancar.
Karena tentu ini penting bagi bangsa kita.
Terima kasih banyak Bu Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.